Dari arena Rakornas PDI Perjuangan, dalam pidato politiknya Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menceritakan bagaimana putra-putrinya menyarankan agar nama PDI Perjuangan itu diganti.
Megawati menegaskan perjuangan adalah nafas dari partainya.
Perjuangan tidak boleh terputus, terus, terus, terus berjuang.
Anak-anak saya ini ada yang pernah bilang, Bu, mestinya ganti nama, jangan PDI Perjuangan.
Kenapa? Lah kok berjuang terus ya, Bu?
Lalu saya bilang, ya kalau ndak mau di sini ya keluar saja.
Memang itulah maksudnya.
Sementara itu Presiden Jokowi dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri membuka Rakornas tiga pilar PDI Perjuangan di Indonesia Convention Exhibition atau ICE di BSD.
Di Tangerang Sabtu siang. Presiden Jokowi dan Megawati Soekarno Putri menegaskan pentingnya pemerataan pembangunan untuk mewujudkan Indonesia yang berdikari.
Rapat Koordinasi Nasional PDI Perjuangan telah dibuka oleh Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri Sabtu siang.
Rakornas tiga pilar partai yakni eksekutif, legislatif, dan struktur partai dari seluruh Indonesia bertema berdikari untuk Indonesia Raya.
Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Megawati Soekarnoputri menekankan pentingnya perencanaan pembangunan untuk mencapai Indonesia yang berdikari.
Ruang partisipasi rakyat harus dibuka lebar sebagai bentuk implementasi gotong royong dalam perekonomian.
Megawati bahkan berpesan kepada Presiden Joko Widodo untuk memasukkan anggaran riset dan penelitian dalam APBN.
Riset pembangunan yang Bung Karno maksud pun adalah riset yang berorientasi pada penyelamatan alam dan lingkungan.
Hal ini sering kita lupakan.
Kekayaan alam sebagai salah satu modal pembangunan bukan untuk dieksploitasi hanya atas nama investasi.
Eksploitasi alam hanya akan membawa kehancuran peradaban manusia.
Kekayaan alam sebenarnya adalah modal pembangunan yang harus dimanfaatkan dengan bijaksana.
Dengan memperhatikan keberlangsungan ekosistem.
Sementara itu, dalam pidatonya Presiden Joko Widodo menegaskan untuk mencapai Indonesia yang berdikari diperlukan adanya pembangunan yang merata di setiap daerah.
Yakni dengan pembangunan infrastruktur di daerah perbatasan ataupun desa dan mendorong pemberdayaan masyarakat ekonomi lemah.
Kita telah membangun banyak pelabuhan, baik yang kecil, yang sedang, maupun yang besar.
Kita sudah membangun jalan-jalan sampai wilayah perbatasan.
Kita telah membangun jalur kereta api.
Semua ini adalah untuk meningkatkan nilai lebih bagi produk-produk rakyat.
Produk-produk dari desa, produk-produk dari kampung, produk-produk usaha kecil, usaha mikro, usaha menengah dalam rangka mensejahterakan rakyat.
Rakornas ini berlangsung selama 2 hari dan dihadiri oleh Presiden RI ketiga B.J. Habibie.
Dan sejumlah menteri kabinet.
Kerja, termasuk Menperin Airlangga Hartarto yang juga Ketua Umum Golkar.
Nesya Megawati, Tangerang.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari Rakornas PD Perjuangan, kita sudah terhubung dengan rekan saya Teddy Zuhari.
Selamat malam Teddy, apakah ada keputusan-keputusan penting dari yang akan dihasilkan dari Rakornas kali ini?
Misalnya gitu, deklarasi pengukuhan kembali Jokowi sebagai presiden misalnya seperti partai-partai lain, atau ada
Poin-poin penting lainnya, Teddy, bisa Anda highlight?
Ya, selamat malam Budi. Mungkin saya dapat informasikan seperti pertanyaan Anda.
Apakah ada pengumuman deklarasi nama seperti Jokowi yang kembali diusung oleh PDI Perjuangan untuk berlaga di Pilpres 2019?
Ini sebenarnya memang yang ditunggu-tunggu para awak media sejak pagi tadi ketika Ketua Umum Partai PDI Perjuangan ini membuka acara dan juga dihadiri oleh Presiden dan Wakil Presiden.
Dan juga mantan Presiden B.J. Habibie.
Sampai usai menyampaikan paparannya saat membuka acara ini, Megawati tidak sedikit pun menyinggung masalah pilkada serentak termasuk masalah Pilpres 2019 yang memang sudah di depan mata kalau boleh dibilang seperti itu.
Tapi selesai acara itu wartawan sempat bertanya langsung kepada Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri bagaimana ini.
Dari calon presiden yang akan diumumkan oleh Partai PDI Perjuangan ini akan diumumkan dan waktunya kapan.
Ini belum dijawab secara pasti oleh Megawati, belum disebutkan kapan, hanya mengatakan nanti sedang menunggu waktu sambil melakukan konsolidasi internal.
Termasuk ketika kami juga awak media, Budi, menanyakan bagaimana kesiapan partai.
PDI Perjuangan ini untuk mengumumkan siapa nama yang diusung untuk calon gubernur dan wakil gubernur pada pilkada di Jawa Tengah dan juga di Jawa Barat ini dijawab singkat oleh Megawati, dikatakan nanti.
Satu-satunya informasi yang kami dapatkan mungkin dari Gubernur Jawa Tengah petahana sekarang, yaitu Ganjar Pranowo, yang ketika kami tanyakan hal yang sama.
Dirinya sedikit memberikan bocoran untuk.
Nama siapa calon gubernur dan wakil gubernur yang akan diusung oleh PDI Perjuangan ini akan diumumkan pada awal bulan di tahun depan.
Tepatnya mungkin sekitar tanggalnya di antara tanggal 4 Januari 2018 nanti, Budi.
Sementara Ganjar juga menginformasikan bahwa kemungkinan besar sebelum mengumumkan nama gubernur, siapa calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah.
Ini akan lebih dahulu diumumkan calon gubernur Jawa Barat oleh.
DPP Pusat Partai Demokrasi Perjuangan Indonesia.
Dan kami juga mendapat informasi tadi sore, Budi, bahwa besok di kantor DPP Pusat PDI Perjuangan pada pukul 9 pagi di Jalan Diponegoro nanti.
Ini PDI Perjuangan akan mengumumkan calon nama pasangan calon gubernur dan juga calon wakil gubernur untuk Provinsi NTT.
Kemudian juga ada Riau, Sulawesi Tenggara, dan Maluku.
Itu yang kalau Anda tanyakan apakah ada nama siapakah calon pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang ada di acara ini diumumkan.
Tapi informasi yang kami dapatkan akan diumumkan besok, Budi. Tidak ada dilakukan hari ini.
Dan akan diumumkan di kantor DPP Pusat PDI Perjuangan di Menteng, Jakarta Pusat di Jalan Diponegoro.
Mengenai siapa, kapan PDI Perjuangan akan mengusung, kembali mengumumkan mengusung nama Joko Widodo.
Juga seperti yang saya sampaikan tadi, belum disebutkan secara gamblang oleh PDI Perjuangan sampai saat ini.
Sementara kalau melihat acara yang digelar hari ini, yaitu Rakornas Tiga Pilar PD Perjuangan dengan bidang ekonomi kerakyatan.
Yang mengangkat tema Berdikari untuk Indonesia Raya ini, Budi, tadi saya sempat juga bertanya.
Bahwa tujuan dan maksud dari diselenggarakannya acara ini adalah untuk mengajak tiga pilar utama atau elemen utama dari Partai PD Perjuangan ini sendiri.
Seperti misalnya struktural partai, kemudian juga legislatif, maksud saya kader di legislatif dan juga eksekutif kepala daerah.
Ini ketiga pihak inilah yang nanti yang diharapkan bisa mengembangkan dan meningkatkan sektor UKM.
Di tanah air lebih baik lagi.
Sektor UKM yang menjadi target utama dari Kongres Nasional ini juga adalah UKM-UKM seperti pertanian, kemudian kelautan dan perikanan.
Dan juga fashion serta kuliner.
Karena kalau melihat pengalaman beberapa waktu sebelumnya, katakanlah di tahun 1999 ketika perekonomian Indonesia terpuruk oleh krisis moneter pada saat itu.
Maka banyak sekali perusahaan-perusahaan.
Besar yang kolaps karena adanya krisis moneter, tapi UKM UKM kecil ini yang dilihat tetap bertahan.
Bahkan hingga kini berkembang cukup pesat, apalagi memanfaatkan era digitalisasi internet.
Di mana sektor UKM juga ini memanfaatkan hal tersebut dan terus berkembang.
Inilah yang kemudian menjadi tema besar dari acara ini, Budi.
Baik, terima kasih sekali lagi Teddy Zuhari yang melaporkan dari arena Rakornas PD Perjuangan di Serpong.